Perebutan kursi Wakil Gubernur DKI Jakarta.
Memasuki babak baru setelah sebelumnya PKS DKI.
Mengancam mematikan mesin partai untuk
Pemenangan Prabowo Sandi kini Gerindra.
Menuding PKS tak memiliki niat baik.
Soal pembahasan Wagub DKI.
DPD Gerindra DKI Jakarta mengundang DPW PKS DKI.
Untuk bertemu dan membahas persoalan.
Kursi Wakil Gubernur DKI Jakarta.
Yang ditinggalkan oleh calon wakil presiden.
Sandiaga Uno. Kepada detik.com,
Ketua DPD Gerindra DKI M. Taufik.
Menyebut pertemuan itu digelar oleh Gerindra.
Karena tak ada niat baik dari PKS.
Selain itu, menurut Taufik,
Selama ini tak ada komunikasi dari PKS.
Sebelumnya, PKS DKI Jakarta mengancam.
Akan mematikan mesin partainya di ibu kota.
Terhadap pemenangan Prabowo Sandi di Pilpres 2019.

Ketua Fraksi PKS DPRD DKI Jakarta.
Abdurrahman Suhaimi menekankan.
Hampir seluruh kader mengancam.
Akan melakukan hal tersebut.
Jika posisi wakil gubernur DKI.
Tidak diberikan kepada PKS.
Menanggapi itu, anggota Majelis Syuro PKS.
Abu Bakar Al-Habsyi menilai.
Hal tersebut hanyalah gimmick politik belaka.
Namun menurutnya hal itu.
Diperlukan untuk menyadarkan hamba-hamba.
Allah tanpa dijelaskan siapa.
Hamba Allah yang dimaksud?
Sudah cukup mendapatkan.
Kita hargai dan kita hormati.
Semoga ada penghargaan buat PKS.
Dalam posisi di DKI.
Jadi saya pikir.
Tinggal diberikan keputusan.
Dan dikasih kesempatan.
Saya rasa tidak arah ke situ ya.
Tidak arah ke situ.
Tetapi sebagai gimmick-gimmick politik.
Biar sadar juga tuh para hamba-hamba Allah tuh.
Bahwa sesungguhnya bahwa kita ini bersama.
Bukan bersama dan untuk kepentingan sendiri, bukan.
Sepeninggal Sandiaga Uno.
Kursi Wakil Gubernur DKI Jakarta.
Menjadi rebutan dua partai pengusung.
Anies Sandi pada Pilkada DKI 2017.
Yakni PKS dan Gerindra.
Dan kursi Wakil Gubernur DKI Jakarta.
Pengganti Sandiaga Uno.
Akan diserahkan kepada Partai Keadilan Sejahtera.
Kami kutip dari cnnindonesia.com.
Ketua DPD Partai Gerindra DKI Jakarta.
M Taufik mengatakan pihaknya telah sepakat.
Jika kursi Wakil Gubernur DKI Jakarta.
Akan diserahkan kepada PKS.
Kesepakatan muncul usai menggelar
Pertemuan pada sore tadi.
Hal senada juga disampaikan.
Ketua DPW PKS DKI Jakarta.
Menurutnya telah ada kesepakatan.
Dengan Gerindra untuk membentuk.
Badan bersama guna melakukan fit and proper test.
Bagi calon wakil gubernur DKI Jakarta.
PKS hadir memenuhi undangan kami ya.
Kami memang sengaja membuka.
Ruang silaturahmi untuk menyelesaikan.
Ada kesepakatan tadi.
Yang pertama kesepakatannya.
Stop.
Berkaitan dengan wagub antara PKS dan Gerindra.
Yang berkaitan dengan Wagub, kami Gerindra.
Akan mengembangkan kebijakan Pak Prabowo.
Sebagai ketua umum, dan kita minta.
Dibuat ada badan fit and proper.
Untuk seluruh calon gubernur dan.
Calon wakil gubernur itu ya.
Isinya badan itu dari PKS dan dari Gerindra.
Nanti siapa yang lulus lewat fit and proper itulah.
Yang akan diusulkan kepada DPRD melalui gubernur.
Ya, sudah hampir 3 bulan posisi Wagub DKI Jakarta kosong.
Akibat belum adanya konsensus antara PKS dan Gerindra.
Soal siapa yang mendapatkan jatah kursi Wagub DKI.
Namun tampaknya polemik itu sudah terjawab.
Karena kedua partai kabarnya sudah menyepakati.
Kursi Wagub DKI diberikan kepada PKS.
Saya akan konfirmasi langsung malam hari.
Kita akan ulas lebih dalam lagi bersama dengan.
Tiga narasumber yang sudah hadir di studio Prime News malam hari ini.
Sebelah kiri saya sudah ada Pak Ahmad Yani.
Sekretaris Fraksi PKS DPRD DKI Jakarta.
Pak Ahmad Yani, selamat malam.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam, apa kabar Pak Ahmad Yani?
Dan sudah ada Bang Syarif, Wakil Ketua DPD Gerindra DKI Jakarta.
Dan di ujung sudah ada Bang Emrus Sihombing.
Pengamat komunikasi politik.
Bang Emrus, selamat malam.
Oke, saya ingin langsung ke Pak Ahmad Yani kalau begitu.
Sudah resmi nih ya, Pak, kursi Wagub DKI di tangan PKS.
Ya, berdasarkan informasi yang tadi kita dengar dari kedua pihak, PKS bersama dengan Gerindra.
Bahwa ada satu kesepakatan ya.
Ya, bahwa yang pertama memang antara PKS dengan Gerindra ini sudah cukup solid ya, cukup.
Kemudian kedua, bagaimana memang dari kesepakatan itu.
Untuk wakil gubernur DKI Jakarta diserahkan kepada PKS.
Dan PKS bersama dengan Gerindra ya ke depan ya bagaimana kita bisa memenangkan Pilpres.
Ini yang menjadi perhatian dan konsentrasi kita.
Nah, saya kira tentang tadi kesepakatan, alhamdulillah ya dari kedua belah pihak.
Karena memang kita sebagai satu koalisi ya, sebagai sekutu, ya tinggal bagaimana nanti kita bisa wujudkan.
Yang sesungguhnya adalah.
Bagaimana kita bisa bersama dari kedua partai pengusung ini untuk mengantarkan kepemimpinan di DKI Jakarta berhasil.
Karena kami berdua PKS dengan Gerindra ini yang memang mengusungnya.
Oke, ketika mendengar sudah ada kesepakatan itu, teman-teman PKS di DKI Jakarta seperti apa menanggapinya?
Seperti apa meresponnya, Pak Ahmad Yani?
Ya, memang kami semua ya sudah memandang bahwa.
Kami percaya ya terhadap Pak Prabowo ya tentang komitmennya.
Dan kami sudah pegang betul itu.
Bahwa kesepakatan kesepakatan yang memang sudah dibangun bersama.
Yang disepakati antara pimpinan PKS tingkat pusat dengan pimpinan Gerindra, Pak Prabowo ya.
Memang waktu lalu sudah diberikan ya.
Diberikan untuk wagub ini haknya adalah untuk wagub ini.
Jadi udah gak kaget nih bang ya?
Kami udah nggak kaget sebetulnya.
Nah, cuma memang saya kira kalau tingkat DKI ya hal-hal seperti itu ibaratnya kita nih selama ini mungkin PKS dengan Gerindra kita berpantun lah.
Karena di DKI kita hidupkan pantun gitu.
Apa namanya, saling memberikan umpan, kemudian kita menjawab, saya kira.
Bukan saling sindir.
Hanya pantun saja.
Ya, itu hanya sekedar pantun.
Oke, Bang Syarif.
bang syarif ada di pertemuan tadi ya
Apa yang membuat akhirnya Gerindra menyepakati kursi itu untuk PKS?
Jadi begini, saya ingin jelaskan lebih lengkap ya.
Jadi kita itu diajarkan dan dididik dan diperintah oleh Pak Ketum itu taat pada konstitusi partai.
Itu dulu pegangan kita.
Jadi ketika ada bunyi suara misalnya ada kesepakatan di tingkat elit, kan begitu.
Kita lihat dulu posisi partai.
Kesepakatan ini melanggar nggak?
Sudah kita baca, kita diskusikan diri.
Tidak, ketua umum tidak melanggar.
Pak Prabowo selesaikan di tingkat DKI.
Lalui dengan mekanisme partai.
Sebelum itu terjadi, karena belum ada keputusan secara tertulis, kita rapim.
Rapat pimpinan daerah mengusulkan Pak Taufik.
Tadi dalam pertemuan kami sampaikan kepada teman-teman DPW bahwa keputusan Rapim adalah mengusulkan Pak Taufik.
Disampaikan juga ke teman-teman PKS tadi ya.
Jadi teman-teman PKS juga harus mengerti bahwa inilah mekanisme partai. Oke.
Nah, di atas ada juga kesepakatan.
Di tingkat daerah ada mekanisme partai sedang berjalan.
Nah, berikutnya tadi ya dalam pertemuan tadi.
Mekanisme partai kita adalah kita ingin wakil gubernur adalah orang yang bisa bekerja untuk rakyat DKI.
Bukan bekerja untuk partai, bukan bekerja untuk golongan.
Itu satu titik.
Karena itulah muncul misalnya, oke, kita memang sudah ada tahu keputusan di tingkat pusat bahwa ada kesepakatan untuk ke PKS.
Tetapi orangnya itu orangnya kita akan lakukan namanya fit and proper test.
Siapa orang yang akan bisa yang sekarang beredar?
Dua nama itu Pak Agung Wianto dengan Pak Ahmad Syaikhu.
pak amant syahiku
pak amant syahiku
Bisa juga nambah.
Bisa juga dari Gerindra.
Tapi pada intinya adalah.
Oh, masih bisa dari Gerindra juga?
Artinya bukan dari PKS.
Bukan milik PKS dong kursi Wabup ini?
Seperti apa?
Jadi fit proper test adalah untuk mencari supaya kita punya tanggung jawab.
Kedua belah pihak punya tanggung jawab.
PKS dan Gerindra punya tanggung jawab.
Ini loh kader yang kita usulkan.
Ketika disampaikan kepada DPRD, kedua belah pihak punya tanggung jawab.
Untuk mengamankan kebijakan ini supaya terpilih di DPRD.
Dan mengamankan seluruh kebijakan-kebijakan sampai 4 tahun tambah.
Jadi bukan sekedar urusan mencalonkan terus kita tinggal.
Ini persoalan yang harus disadari betul.
Karena itu kita ingin lakukan fit and proper test.
Oke, jadi menerima sejumlah nama begitu kira-kira ya?
Iya, dilakukan uji kelayakan.
Oke, tapi artinya sebenarnya keputusan untuk menyepakati ini ke PKS.
Itu keputusan dari Pak Prabowo atau dari Gerindra DKI Jakarta?
Bang Taufik.
Saya juga akan ke Bang Emrus untuk menanyakan bagaimana proses politik di antara kedua partai ini.
Kami akan jeda.
Prime News akan kembali sesaat lagi.
Anda kembali di Prime News.
Kita masih mengulas siapa sosok pengganti Sandiaga Uno untuk Wagub DKI Jakarta kan.
Sudah sepakat antara PKS dan Gerindra.
Tadi pertemuan untuk diberikan kepada PKS.
Tapi ini kita terus bahas.
Malam hari saya ingin ke Bang Emrus terlebih
Sebelum ke Bang Syarif dan juga ke Bang Ahmad Yani.
Dari proses politik antar kedua partai ini cukup panjang ya.
Kemudian keduanya sama sama merasa bisa untuk mengajukan, merasa punya kursi wakil gubernur DKI Jakarta.
Kalau saya ikuti di media, saya pikir sangat alot gitu ya.
Untuk menentukan kenapa.
Dari segi waktu saja bisa menjadi indikator bagi kita.
Untuk menentukan siapa wagubnya.
Itu merupakan suatu dialektika yang sangat alot di antara para partai pengusung.
Namun demikian bahwa saya sudah katakan sekitar sebulan yang lalu.
Saya kira di salah satu stasiun TV swasta.
Saya sudah mengatakan itu bahwa calon wakil gubernur itu dari PKS.
Jadi oleh karena itu saya kira dari keputusan yang hari ini saya melihat di media.
Ya, artinya sesuatu yang diputuskan yang sangat produktif bagi koalisi ini.
Karena bagaimanapun kalau itu diputuskan buka dari Gerindra misalnya.
Itu bisa masalah ke depan.
Karena bagaimanapun kita harus akui calon presiden dan wakil presiden kita.
Dari kubu mereka ini kan dari Gerindra.
Sekalipun memang Bang Sandi mengundurkan diri.
Tetapi bagaimanapun di dadanya tetap Gerindra.
Nah, ini saya pikir harus dihargai.
Bahwa PKS melakukan dukungan itu secara penuh gitu ya.
karena politik itu adalah
Karena politik itu adalah bicara saya berbuat apa dan saya mendapat apa.
Tentu sangat wajar.
Kalau memang PKS mendapat kursi ini.
Ini suatu keputusan yang baik.
Dilakukan oleh koalisi ini gitu ya.
Baru kemudian apakah siapa yang akan dicalonkan itu?
Menurut pandangan saya.
Tapi tergantung dialektika di antara dua partai ini.
Sejatinya diserahkan saja secara otonom kepada PKS itu sendiri.
Artinya bahwa sekali kita berikan, jangan setengah hatilah.
Kalau setengah hati nanti bisa jadi.
Ada suatu pandangan-pandangan yang tidak produktif di antara relasi mereka.
Kalau misalnya katakanlah dengan alasan Pak Sarif dikatakan tadi fit and proper.
Perlu kita lakukan seperti itu.
Apakah memang kader-kader atau katakanlah proses politik di PKS tidak berjalan dengan baik?
Menurut saya internal Gerindra juga berlaku proses politik yang sangat bagus.
Di PKS juga berlangsung dengan bagus.
Apa pun yang disodorkan oleh PKS.
Saya pikir sudah proses internal di antara mereka.
Kenapa saya mengatakan begitu?
Setiap partai politik pasti selalu ada faksi-faksi di dalam.
Di situ terjadi proses dialektika yang sehingga memunculkan tokoh yang sangat baik.
Jadi tidak segampang itu melahirkan hanya diusung begitu saja.
Tetapi dialektika di antara faksi-faksi pasti terjadi di antara di dalam internal partai itu.
Kalau yang Bang Emrus, apa yang menjadi faktor penentu sampai akhirnya okelah kita sepakat saja.
Ini katakanlah untuk PKS begitu.
Apa yang membuat kedua partai ini akhirnya bersepakat?
Saya kira sederhana secara konsep.
Kepres kah atau apa?
Saya salah satu di antaranya.
Karena bagaimanapun politik itu atau berpolitik itu kekuasaan.
Sekarang calon presiden dan wakil presiden kita adalah dari Gerindra sekalipun mundur tadi yang saya sebut tadi.
Saya kira sangat wajar PKS meminta atau menginginkan jabatan wakil gubernur tersebut.
Suatu hal yang wajar.
Sebab politik itu tidak lepas dari saya melakukan apa, saya dapat apa.
Tapi ini keputusan yang lebih produktif kira-kira.
Sangat baik untuk dalam koalisi ini.
Sekali andaikan saya terus terang berhipotesa kemarin itu.
Andaikan ini dari Gerindra, bisa terjadi suatu katakanlah relasi.
Tidak gesekan lah kita sebut.
Ada relasi yang kurang harmonis.
Karena dua partai ini kalau disebut tadi sekutu.
Kalau teman-teman selama ini yang saya temani dari berbagai.
Bukan sekutu lagi.
Jadi mereka, bahkan saya berpandangan bahwa kalau boleh ini terus berkoalisi untuk kapan pun.
Jadi tidak hanya koalisi sesaat.
Ada chemistry-nya gitu.
Dan terus dalam perjuangan pembangunan di Indonesia.
Bang Ahmad Yani, ada fit and proper dan lain sebagainya.
Artinya tidak sepenuhnya secara otonom diberikan kepada KPK.
Atau seperti apa tanggapan yang PKS terima sebenarnya dari keputusan ini?
Ya, kalau tadi dari hasil perbincangan misalnya.
Bahwa ini memang sudah diserahkan pada PKS.
Kemudian kalau teman-teman dari Gerindra.
Menginginkan tadi ada satu badan.
Kemudian ada fit and proper test ya.
Saya kira ya nggak ada masalah.
Karena kita menginginkan bagaimana nanti untuk wakil gubernur adalah orang-orang yang terbaik.
Yang memang bisa mampu untuk membantu Pak Gubernur.
Nah, hanya saja tadi.
Bahwa kami dari PKS.
Memang sudah bagaimana begitu banyak kader-kader kita persiapkan.
Kader terbaik untuk bisa mengisi posisi.
Wakil gubernur itu.
Nah, insya Allah nanti pada saat fit and proper test dilakukan itu.
Ya insya Allah dari kader kader yang kami ajukan itu.
Ya, salah satu dari dua orang itu nanti akan bisa terpilih untuk menjadi wakil gubernur.
Berapa kader yang memang disiapkan oleh PKS, Bang?
kalau memang harus ada fit and proper test yang sudah dikatakan oleh bang syarif
Iya, sesungguhnya kan sekarang kita sudah persiapkan dua ya.
Tapi tadi muncul lagi dari Gerindra ya.
Ya, nah nanti kita juga akan apa namanya?
Membahas di PKS ya.
Dari yang dua ini seperti apa?
Kalau memang dua kita anggap cukup, oke.
Tapi kalau memang perlu lagi.
Ya, ada kader-kader lagi yang memang akan diajukan.
Kita juga akan siap.
Yang jelas pokoknya.
Ya, bagaimana diberikan kesempatan PKS untuk mengabdi?
Menjadi wakil gubernur DKI.
Itu yang jelas, itu yang jelas, Bang. Oke, baik.
Bulat tidak sih sebenarnya?
Penyerahan dari Gerindra ke PKS.
Atau memang ada syarat syaratnya lagi?
Jadi menurut saya sampai tadi pertemuan.
Bisa dianggap belum bulat ya.
Oke, kenapa bisa belum bulat?
Karena gini, Pak.
Begini tadi saya ingin mengomentari Bang Emrus tadi.
Bahwa Pak Prabowo betul menunjuk PKS.
Iya, kita tidak bisa membantah.
Tetapi Pak Prabowo juga perintah kepada DPD.
Bahwa jangan ditabrak mekanisme partai.
Kita sudah lakukan rapim loh, Pak.
Jadi kalau memang kesepakatannya tadi dilakukan PT.
Maksudnya adalah supaya calon-calon yang dari PKS itu acceptable.
Kan kita mau dipilih nih.
Lalu DPRD kan banyak praksi.
Fraksi adalah perwakilan rakyat.
Kita kenal dengan calon dari PKS.
Dan PKS juga mengenal konstelasi di DPRD.
Jadi kita dilakukan mekanisme partai.
PR kami ini, PR kami yang masih tersisa adalah.
Hasil rapim itu.
Yang memutuskan partai kan.
Kita anulir lagi dalam satu forum.
Itu kan menjadi pekerjaan tersendiri.
Inilah yang disebut dengan tradisi berpartai yang baik, Pak Emrus.
Akan dianulir tidak, Bang Syarif?
Saya sedang mencari waktu.
Sudah mencari waktu bersama keranting dengan PAC.
Setelah dapat calon terbaik dari PKS.
Nanti calon PKS kita kenalkan kepada Gerindra.
Seperti halnya dulu Pak Sandi juga diperkenalkan di forum PKS, Pak Emrus.
Dan diterima waktu itu.
Mekanisme partai jalan dulu.
Kesepakatan politik elit juga jalan.
Jangan sampai bertubrukan.
Ini yang kadang-kadang.
Kadang-kadang harus dipahami bahwa tradisi partai itu harus begitu.
Tidak bisa ditabrak begitu saja.
Dua-duanya harus ketemu.
Tidak akan ada calon dari Gerindra?
Tidak akan ada calon dari Gerindra ya?
Tapi kalau kemudian ada masukan dari Pak Prabowo misalnya.
misalnya bang syarif gitu misalnya
Masa ada larangan kan?
Tetapi tetap memang intinya kita jaga.
Mengamankan kebijakan ketua umum yang menyerahkan ke PKS.
Tapi bagaimana cara membuat PKS, calon PKS terpilih, itu pekerjaan tersendiri.
Saya ingin tahu Bang Taufik, tadi seperti apa sih proses perbincangan di dalam itu?
Lamanya berapa lama?
Apa yang dibahas.
Tegang nggak sih atau gimana?
Nanti kita bahas.
Prime News akan segera kembali sesaat lagi. Anda kembali di Prime.
Saya coba ingin tampilkan pernyataan dari Pak M. Taufik berkaitan dengan keputusan menyerahkan mandat.
Untuk Wagub DKI Jakarta kepada PKS.
Coba kita tampilkan dulu mungkin di belakang layar.
Biar kita bisa melihat sama-sama.
Seperti apa pernyataan dari Pak M. Taufik, Ketua DPD Partai Gerindra.
Kami sepakat bahwa Gerindra DKI Jakarta akan mengamankan.
Kebijakan Ketua Umum Prabowo berkaitan dengan pengisian Wagub DKI.
Bang Syarif, maksudnya apa?
Ini mengamankan kebijakan, ini kebijakan yang apa, bagaimana, dan seperti apa?
Ya kan Pak Prabowo sering mengatakan bahwa PKS adalah sekutu kita.
Kemudian dalam soal pengisian jabatan.
Ada pembicaraan bahwa setelah Pak Sandi resign dari wakil gubernur.
Kemudian menjadi wapres.
Ada pembicaraan bahwa itu diserahkan kepada PKS.
Itu yang disebut dengan kebijakan ketua umum kepada PKS.
Tetapi kan kebijakan itu kan harus diamankan dari tahap awal sampai berakhir.
Sampai berakhir ini maksudnya?
sampai selesai masa jabatan
Pasangan Anies dengan yang kalau PKS.
Sampai selesai maksudnya itu.
Jadi diterjemahkanlah dengan Pak Taufik, ayo kita lalui melalui mekanisme partai yang ada.
Lalu kami bercerita dari pertemuan tadi itu.
Dibuka bahwa kami menyampaikan kepada teman-teman bahwa kami ada keputusan partai loh.
Dalam rapim yang memutuskan Pak Taufik menjadi calon wakil gubernur.
Keputusan DPW mana?
DP mengatakan kami perintah dari pusat untuk mengkomunikasikan.
Ini bahwa dua nama yang ditunjuk menjadi calon wakil gubernur.
Jadi tingkat DPW hanya terusan.
Yang saya pahami Pak Yani ya.
DPW tidak memutuskan calon pengganti DPW.
Kalau kami, partai kami Gerindra punya diberikan kewenangan memutuskan.
Nah, karena itu mana yang DP?
Enggak, kami hanya meneruskan kebijakan dari pusat.
Artinya ketemu dong ke atas.
Oh itu toh, oke.
Sama-sama mengambil kebijakan Pak Prabowo.
Tapi tolong jalani mekanisme partai.
Salah satu mekanisme partai yang disepakati tadi dalam pertemuan tadi adalah.
Melalui ad hoc, panitia ad hoc melakukan fit and proper.
Kenapa dilakukan fit proper?
Karena kita punya tanggung jawab kepada konstituen.
Bahwa calon yang diajukan oleh PKS adalah acceptable.
Buat seluruh masyarakat, khususnya buat keluarga besar Gerindra dan PKS.
Di DPRD DKI Jakarta, di konstituen juga di bawah juga diterima.
Begitu kira-kira ya.
Artinya sekarang pekerjaan rumahnya adalah menentukan namanya ini.
Calonnya ini yang bisa acceptable kalau bahasanya tadi Bang Syarif.
Tantangannya itu berarti ya?
Saya pikir kalau bicara kita acceptable kan artinya acceptable bagi masyarakat.
Apakah benar dilakukan tracking seperti itu?
Misalnya survei seperti itu.
Kalau itu dilakukan survei, atas dasar survei itu yang acceptable atau tidak.
Tapi kalau hanya itu sekedar pandangan saja.
Saya kira kita meragukan bahwa itu acceptable-nya itu adalah karena pandangan.
Jadi oleh karena itu saya pikir.
Itu dikatakan terus acceptable sebelum saya meragukan itu.
Oleh karena itulah.
Kalau memang tidak dilakukan survei untuk melihat acceptable tersebut.
Sebaiknya menurut pandangan saya diselesaikanlah di panggung belakang politik.
Jadi tidak harus misalnya fit and proper di ruang publik. Gitu.
Kalau itu dilakukan nanti terjadi perdebatan yang sangat panjang lagi.
Tapi kan tujuannya baik untuk mencari yang terbaik.
Betul, tetapi kita harus akui.
Dua partai ini partai yang sudah dewasa.
Kader-kadernya hebat.
Kalaupun dilakukan fit and proper misalnya di internal PKS sendiri.
Saya pikir akan menghasilkan sesuatu yang bagus juga, gitu ya.
Tidak lagi harus misalnya fit and proper di ruang publik seperti itu.
Karena kecuali memang partai itu karir-karirnya ya kita pertanyakan.
Gitu ya. Saya kira sangat luar biasa ada di sana.
Ketika kita melihat ketika SBY berkuasa.
PKS masuk bagian dari koalisi.
Saya kira kritik-kritik dari PKS untuk SBY saya kira ada juga.
Itu menunjukkan bahwa partai ini memang.
Mempunyai kemampuan yang luar biasa.
Jadi oleh karena itu saya menyarankan.
Kalau boleh diselesaikan saja menjadi internal daripada PKS itu sendiri yang diajukan.
Kalau memang undang-undang mengatakan harus dua.
Ya silahkan ajukan dua.
Tapi tidak ada lagi semacam katakanlah persyaratan harus ada fit and proper.
Daripada kedua partai ini.
Kalau itu terjadi nanti.
Akan terjadi faksi-faksi di dalam.
Baik di antara Gerindra sendiri maupun di antara PKS itu sendiri.
Nah, kalau terjadi faksi-faksi ini berpeluang untuk menjadi sesuatu yang tidak ada.
Katakanlah relasi yang tidak harmonis lagi ke depan.
Kalau memang ini bahwa Gerindra sama PKS sebagai partai yang sungguh sungguh solid.
Serahkan ke PKS itu semua untuk mengambil keputusan. Bahwa ada
Mekanisme partai di antara keduanya berbeda-beda bagaimana Bang Emrus?
Saya kira kalau itu kan tidak tertulis mekanisme itu.
Itu kan kesepakatan.
Antar dua partai.
Di dalam ADR kita setiap mengambil keputusan strategis harus melalui keputusan partai.
untuk partai gerindra
Artinya untuk berdua.
Untuk berdua partai.
Kita keluar dulu.
Itu kan keputusan kita fit proper melalui pleno tuh.
Jadi kita usul kepada Pak Prabowo.
Silakan lalui mekanisme partai.
Itu bedanya, Pak Emrus.
Di kita itu selalu apa pun keputusannya melalui.
karena mas masing masing partai punya admc sendiri
Artinya secara internal.
tapi kita tidak bisa
Kedua partai ini tidak kan?
tidak ada kesepakatan tertulis seperti itu
Kesepakatan tertulis seperti itu.
Ya, karena itu perlu didialogkan.
Didialogkan, iya.
Sama di panggung belakang politik.
Oh iya, setuju.
Setuju kalau cara ini setuju.
Jadi kalau dari PKS itu.
Kami kan dari tingkat pusat ya.
Calon itu sudah ditetapkan di tingkat pusat.
Nah, sesungguhnya dari calon yang sudah disampaikan ini.
Kalau tadi ada keinginan Gerindra misalnya.
Bagaimana ada fit and proper misalnya ya.
Nah sudah, ini juga bukan terbuka ya.
Bukan terbuka publik.
Bolehlah tadi misalnya.
Dari kami PKS menetapkan ya.
Ada panselnya lah kalau mau disebut begitu ya.
Yang melakukan penilaian.
Kemudian dari Gerindra juga ada.
Nah, cuma calon ini dari PKS.
Nah, tinggal dari yang ada.
Bagaimana mereka melakukan penilaian.
Ya terhadap calon-calon yang sudah kami ajukan.
Nah, mudah-mudahan ini dari yang kita udah ajukan.
Kami ya dari tingkat pusat.
Memang sudah mempersiapkan calon-calon terbaik.
selain dua nama itu ada lagi nggak sih pak
Selain dua nama itu ada lagi nggak sih mungkin yang beredar di PKS?
atau mungkin dari permintaan dari gerindra misalnya
Misalnya Bang Ahmad Yani aja deh satu gitu.
Ada kemungkinan dong.
Jadi begini, saya ingin kembali menegaskan ya.
Jadi Pak Emrus.
Jadi kita sedang, Gerindra sedang mengembangkan tradisi partai yang tidak oligarki.
Ingin seperti itu.
Jadi Pak Prabowo sangat mendengar itu, Pak.
Sangat mendengar itu.
Walaupun beliau memutuskan ini.
Kira-kira putusan gue gimana ya?
Karena dia di DKI Jakarta.
Dibuka di anggaran dasar.
Memutuskan hal strategis kita buka.
Serahkan kepada Pak Taufik.
Silakan Pak Taufik atur mekanisme.
Terpilih orang yang terbaik.
Dan setelah terpilih.
Mengamankan 4 tahun berikutnya.
Tapi tadi pertemuannya bagaimana sih?
Kayaknya agak cepat tadi ya.
Alot nggak sih atau tegang?
Kalau dialog sih nggak, agak tegang dikit lah.
agak tegang dikit ya
Bang Syarif atau Pak Taufik?
Jujur, terutama saya yang punya.
Punya tanggung jawab mengamankan keputusan rapim ya.
Dan teman teman DPW juga.
Apa yang mau diomongin Gerindra nih kok?
Putusannya Pak Taufik begini gini.
Agak tegang juga.
Tetapi setelah Pak Taufik.
Saya ini sebagai ketua DPD.
Diperintah untuk mengamankan kebijakan Pak Ketua Umum.
Apa itu kebijakan ketua umum?
Ya buat PKS.
Berhenti di situ.
Nah, yang dua nama itu.
Itulah perlu dibicarakan.
Yang dua nama itu di meja ini.
Saya usulkan untuk dilakukan fit proper.
Maksudnya apa sih?
Kita tidak ingin apa.
Tidak ada maksud itu.
Tapi kita mencari terbaik dari yang terbaik.
Kan begini beda, Pak M.
Kalau kita ikut terlibat memilih.
Kedekatan bahwa ini yang kita calonkan.
Dan harus diamankan 4 tahun berikutnya.
Artinya sudah ikhlas.
Rela bahwa ini untuk PKS?
Di awal saya juga mengatakan.
Kalau ketua umum mengatakan.
Kita tegak lurus perintah.
Masalahnya saat itu belum ada yang tertulis.
Siapa sih dari PKS yang akan diajukan?
Atau yang paling kuat terdengar?
Publik bisa menduga-duga nih.
Sesungguhnya kan sudah.
Sampai ke publik ya.
Selama ini.
Ada dua.
Ahmad Saihu dan Pak Agung Yulianto.
Dari keduanya ini.
Memang kita serahkan lah.
Mana yang akan terpilih gitu.
Mana yang akan terpilih?
Jadi nggak ada.
Mesti ini dari yang kedua.
Nanti kita akan lepas.
Nanti kan pemilihan di DPRD ya.
Bagaimana dari kedua calon itu.
Maka itulah yang akan.
Yang terpilih itulah yang untuk wakil gubernur.
Tinggal PR Bang Taufik ya.
Dan juga Bang Syarif.
Jadi nanti kita itu.
Selain untuk main proper.
Kan juga semua punya kewajiban mengampankan diri.
Oke, baik Bang Syarif.
Sendiri.
Ini udah mau akhir tahun nih.
Kira-kira kapan publik DKI bisa tahu?
Insya Allah sebelum tutup tahun lah. Sebelum tutup tahun.
Desember. Sebelum tutup tahun.
Fit and proper testnya berapa lama?
jalannya atau mulai kapan
Tadi kita pembicaraan sekitar.
dua tiga minggu dari sekarang ya artinya
karena ada juga harus
Ada satu soal yang belum selesai.
Tata tertibnya belum selesai.
Jadi itu kan harus melalui.
Tata tertib di DPRD.
Data belum selesai.
Tata tertib saya bilang Pak Suhaimi.
Dan Pak, sepertinya tata tertib kita.
Paling cepat 2 minggu ini.
Jadi sekitar 2-3 minggu.
Nanti akhir Desember.
kita sudah tahu wgpks siapa
Insya Allah. Insya Allah.
bang emrus yang terakhir
Dari perjalanan pemilihan Wagub DKI Jakarta ini.
Antara PKS dan juga Gerindra.
Baik, saya pikir pertama.
Telah terjadi suatu kompromi politik.
Mengambil suatu keputusan.
Kebersamaan di antara dua partai pengusung ini.
Mereka sepakat untuk dari PKS.
Saya pikir suatu hal keputusan yang baik.
Menurut pandangan saya.
Lebih cepat itu diputuskan lebih baik.
Supaya untuk kepentingan rakyat.
Siapa pun yang diusung.
Yang jadi diputuskan nanti.
Adalah orang yang bisa bekerja sama.
Dan juga representasi daripada.
Sekalipun itu dari PKS.
Juga representasi kekuatan kekuatan politik.
Yang ada di faksi faksi dari kedua partai.
Saya kira itu.
Bang Ahmad Yani.
Karena udah buat PKS.
Mesin partai maksimal dong ya.

Kami dari PKS.
Konsentrasi bagaimana memenangkan Pak Prabowo.
Karena kita ingin Indonesia yang lebih baik.
Lebih adil, lebih makmur.
Nah, ini yang harus dipahami oleh teman-teman Gerindra.
Bahwa kami terus akan siap bekerja.
Memenangkan pilpres itu.
Oke, baik. Terima kasih banyak.
Pak Ahmad Yani, terima kasih banyak.
Bang Emrus, kita tunggu nanti ya.
Seperti apa prosesnya?
Dan mudah-mudahan nanti di akhir Desember ya.
Sudah ada nama Wagub DKI Jakarta.
Dan memang sebagai miniatur Indonesia.
Jakarta ini jelas ya.
Ini tentu menjadi tempat.
Magnet bagi siapa pun.
Apalagi bagi politikus yang menargetkan kekuasaan.
Tapi wakil gubernur.
Sejatinya bukan hanya jabatan politik.
Karena lebih dari 10 juta jiwa warga ibu kota.
Menunggu untuk dilayani.
Prime News akan segera kembali.